Sekelompok orang yang tergabung dalam Aliansi Masyarakat Anti Hoax Jawa Timur.
Menggelar demonstrasi di depan Mapolrestabes Surabaya Jumat siang.
Mereka menuntut penuntasan kasus penyebaran hoaks penganiayaan Ratna Sarumpaet.
Yang sempat viral di media sosial.
Massa menggelar aksi teatrikal dan membakar ban bekas di tengah jalan.
Sebagai bentuk kekecewaan kepada para politisi yang mereka nilai.
Tidak memberikan edukasi yang baik kepada masyarakat.
Pengunjuk rasa mengutuk penyebaran kabar bohong tentang penganiayaan Ratna Sarumpaet.
Perwakilan pengunjuk rasa ditemui Wakapolda Jawa Timur, Brigjen Pol Muhammad Iqbal.
Wakapolda Jatim berjanji akan meneruskan tuntutan massa ke Mabes Polri.
Semua warga negara Indonesia mempunyai hak untuk menyampaikan aspirasi, hak bersuara. Kami sudah menerima itu dalam hal ini Polrestabes Surabaya, menerima surat pemberitahuan. Hari ini kita lakukan pengamanan di Kantor Masud untuk melakukan pelayanan terbaik kepada seluruh masyarakat.
Baik yang melakukan aspirasi atau unjuk rasa maupun masyarakat pengguna jalan lainnya.